Dan mengirim puluhan unit genset untuk memulihkan jaringan listrik di Sulawesi Tengah hingga saat ini.
Listrik masih padam di sejumlah titik setelah bencana melanda daerah tersebut.
Pihak PLN Mamuju mengirim sedikitnya 400 tenaga teknis yang terbagi dalam 3 tim.
Selain Palu dan Donggala, salah satu tim akan ditempatkan di Pasangkayu, Sulawesi Barat.
Sebagai lokasi yang terkena dampak gempa cukup parah.
Selain itu, PLN mengirim sejumlah peralatan termasuk puluhan genset untuk menormalkan kondisi listrik.
Tim ini nantinya akan bergabung dengan tim dari daerah lain untuk membantu proses pemulihan jaringan listrik.
Di daerah Palu dan Donggala yang padam akibat kerusakan trafo di sejumlah lokasi.
Korban meninggal disebabkan oleh tertimpa reruntuhan bangunan akibat gempa dan tsunami.
Korban kita berusaha untuk diidentifikasi.
Dan korban yang sudah kita temukan, karena sudah 3 hari dalam kondisi ada yang sudah mengeluarkan bau dan sebagainya, harus segera dimakamkan.
Sementara korban hilang yang tercatat 90 orang.
Yaitu di Pantolan Induk 29 orang.
Kecamatan Tawaeli 44 orang.
Sedangkan luka berat 632 orang.
Dan dirawat di rumah sakit.
Pengungsi terdapat 48.025 jiwa.
Yang tersebar di 103 titik.
Ini hanya untuk Kota Palu.
Kita belum tahu yang di Donggala.
Dan di Sigi.
Kalau melihat sebaran dari 48.025 orang yang tersebar di 103 titik.
Ini kita tempatkan di lapangan-lapangan.
Kemudian di kantor-kantor, di halaman dan sebagainya.
Dengan memanfaatkan tenda yang ada.
Masyarakat yang sebelumnya mengungsi di bukit-bukit.
Mereka sebagian saat ini sudah mulai turun.
Bergabung dengan pengungsi yang ada di sana.
Dan sampai saat ini.
Belum semua kebutuhan dasar.
Bagi para pengungsi tercukupi.
Karena kita masih keterbatasan.
Jumlah logistik, jumlah tenda, jumlah selimut.
Permakanan, layanan kesehatan, dan sebagainya.
Kendala-kendala di lapangan tadi.
Menyebabkan pelayanan kepada pengungsi.
Belum dapat secara optimal.
Kita masih memerlukan waktu.
Untuk melakukan penanganan pengungsi dengan lebih baik.
Oleh karena itu prioritas di dalam penanganan ada 6.
Hari ini 6 prioritas yang dilakukan.
Yang pertama, melanjutkan evakuasi.
Pencarian dan penyelamatan korban.
Alat berat sudah berdatangan.
Terutama yang dari Palu.
Namun kita memerlukan alat berat dalam jumlah yang banyak.
Oleh karena itu, alat berat didorong.
Didatangkan dari luar.
Dari Mamuju, Gorontalo, Poso, Balikpapan.
Jadi alat-alat berat diperlukan.
Karena untuk membantu di dalam proses evakuasi.
Apalagi korban.
Yang tertimpa oleh reruntuhan bangunan.
Tertimpa oleh material longsor.
Dan tertimbun lumpur-lumpur likuifaksi yang ada di sana.
Kita memerlukan alat berat.
Tanpa alat berat, tim SAR gabungan mengalami kesulitan.
Karena memang daerahnya luas.
Dan saat ini sumber daya yang ada masih terbatas.
Begitu juga personil.
Personil tim SAR gabungan.
Masih perlu ditambah.
Sehingga terus berdatangan relawan-relawan yang ada saat ini.
Yang kedua, pemakaman jenazah.
Yang saat ini ada di rumah sakit.
Karena sudah 3 hari.
Kondisi jenazah sudah mengeluarkan bau.
Sehingga dilakukan pemakaman massal.
Yang dilakukan, insya Allah pada hari ini.
Di TPU Paboya, Kota Palu.
Bapak Menko Polhukam, Panglima TNI, Kepala BNPB.
Telah meninjau TPU Paboya.
Dan sudah digali, disiapkan.
Untuk proses pemakamannya.
Kita tetap akan menggunakan peraturan-peraturan yang ada.
Artinya dipilah laki-laki, perempuan.
Jadi seperti yang kita lakukan pada saat pemakaman massal.
Pada saat menangani gempa bumi dan tsunami di Aceh.
Juga pada saat kita menangani erupsi Merapi.
Di mana korban yang demikian banyak kita makamkan.
Ketiga adalah percepatan pemulihan jaringan listrik.
Karena belum semua Kota Palu listrik menyala.
Donggala, Sigi, Parigi Mutong.
Empat kabupaten kota tadi yang paling terdampak parah.
Kondisinya listrik masih padam.
Apalagi kalau malam, gelap gulita.
Sehingga menyebabkan kesulitan di dalam proses evakuasi.
Kesulitan di dalam penanganan.
Korban juga terhadap pada pengungsi.
Masih memperbaiki gardu induk dan jaringan listrik.
Tadi pagi 8 genset PLN.
Telah diterbangkan dengan menggunakan pesawat Hercules TNI AU.
Untuk disebar di posko Palu dan Donggala.
Diharapkan PLN menyelesaikan jaringan listrik ini.
2 hari ke depan maksimum.
Kemarin saya sampaikan.
Tapi ini sudah masuk hari kedua.
Kemudian yang keempat.
Percepatan pengadaan BBM.
Terutama untuk genset rumah sakit.
Diambil dilakukan dari terminal bahan bakar minyak.
Tadi pagi kita mendapat informasi.
Dari Parepare telah tiba di Kota Palu.
Satu mobil tanki avtur.
Langsung diarahkan menuju Bandara Palu.
Kemudian dalam masih perjalanan.
Banyak mobil atau mobil tangki.
Menuju dari Palu dan Donggala.
Pertamina juga menerbangkan.
Liter solar dengan pesawat khusus.
Ini yang terus kita lakukan.
Yang kelima adalah distribusi logistik.
Dan permakanan untuk pengungsi.
Bantuan logistik terus berdatangan.
Baik dari jalur udara.
Kemudian logistik yang ada di gudang.
Di bandara yang diangkut dengan pesawat Hercules.
Hari ini sudah sebagian dibagi kepada pengungsi.
Tadi kita mendapat laporan.
Pengungsi banyak juga yang mengantri.
Kita bagikan logistik.
Permakanan-permakanan dan bantuan yang lain.
Kepada para pengungsi.
Bantuan via darat dikawal oleh Polri di Pasangkayu.
Jadi kita melihat.
Di sosial media banyak beredar.
Adanya penyetopan kendaraan-kendaraan logistik.
Dari Sulawesi Barat.
Juga terjadi longsor.
Juga terjadi gempa bumi di sana.
Mereka juga memerlukan bantuan.
Itulah yang menyebabkan.
Oleh karena itu,
Dalam mekanismenya dikawal oleh.
Yang keenam adalah percepatan jaringan komunikasi.
Ini yang terus kita lakukan.
Pada hari ini fokusnya adalah.
Penanganan terhadap 6.
Penanganan darurat pada hari ini.
Pencarian dan penyelamatan korban.
Personil terus berdatangan.
Terus kita bagi menjadi sektor.
Tim SAR gabungan dikoordinir oleh Basarnas.
Fokus pencarian di Hotel Roa Roa.
Restoran Dunia Baru, dan Pantai Talise.
Serta di Hotel Mercure.
Tim SAR gabungan menemukan 13 jenazah.
Dan 2 orang selamat.
Dalam proses evakuasi juga kita mengalami kendala.
Yaitu listrik padam.
Akses komunikasi terbatas.
Alat berat terbatas.
Jumlah personil dan perlengkapan yang terbatas yang perlu ditambah.
Yang rusak mengalami.
Menghambat dalam proses.
Pengiriman alat berat.
Untuk evakuasi warga negara asing.
Yang ada di Palu dan Donggala.
Kami tadi telah koordinasi.
Dengan Kementerian Luar Negeri.
Karena di dalam proses evakuasi ini.
Dikoordinir oleh Kementerian Luar Negeri.
Dan data yang kita peroleh.
Orang warga negara asing.
Yang mereka sedang berada.
Di Palu dan Donggala.
Saat terjadi gempa bumi dan tsunami.
Satu warga negara asal Singapura.
Dalam kondisi selamat ke Jakarta.
Dua warga negara asal Belgia.
Satu orang sudah dievakuasi ke Jakarta.
Dan satu orang belum diketahui keberadaannya.
Satu warga negara Korea Selatan.
Kondisinya belum diketahui.
Diduga posisi berada di bawah.
Reruntuhan Hotel Roa Roa di Palu.
Yang runtuh karena gempa.
Kemarin Basarnas menemukan satu korban.
Tetapi bukan warga negara Korea.
Kemudian 6 warga negara asal Prancis.
Kondisinya belum diketahui.
Satu warga negara Spanyol.
Sekarang sudah berada di Ternate.
Dalam kondisi sehat dan selamat.
Satu berada di bandara.
Satu di rumah sakit.
Dan satu ada di Poso.
Ada satu yang luka.
Dirawat di rumah sakit.
10 warga negara asal Vietnam.
Saat ini berada di posko.
Bandara Mutiara Palu.
Kemungkinan juga sudah dievakuasi.
Dengan pesawat Hercules ke Makassar.
Karena ini posisi yang kemarin.
32 warga negara asing Thailand.
Ada di Palu.
15 di bandara.
17 menunggu evakuasi di AIN.
Sedangkan 21 warga negara asal Tiongkok.
7 warga negara asal Sri Lanka.
Dalam keadaan aman.
Dan sudah dihubungi pihak kedutaan.
9 warga negara asal Belanda.
Dan berada di Donggala.
Tadi kami dihubungi langsung.
Dari Kedutaan Besar Belanda.
Untuk menanyakan proses evakuasi.
Dari Donggala menuju ke mana?
Kalau menggunakan darat.
Kondisinya bisa ditempuh.
Atau menuju ke Mamuju.
Kemudian 20 warga negara asal Jerman.
Saat ini dua orang di bandara.
Satu orang sudah aman.
17 orang dalam kondisi aman.
Dan satu warga negara asal Swiss.
Kondisinya aman di Donggala.
Jadi itu kondisi yang ada saat ini.
Dan setiap hari.
Kementerian Luar Negeri.
Dengan petugas-petugas yang ada di lapangan.
Untuk melakukan evakuasi.
Warga negara asing ini.
Luar wilayah Palu, Donggala.
Baik menggunakan pesawat.
Atau menggunakan transportasi.
Untuk keluar dari daerah bencana.
Ini sebagai gambaran.
Begitu beratnya dalam proses evakuasi.
Khususnya di perumahan.
Di Perumnas Balaroa.
Dan Komplek BTN Patobo.
Dan pasca gempa.
Yang menyebabkan hancurnya.
Perumnas Balaroa.
Dan Komplek BTN Patobo.
Perumnas Balaroa.
Tercatat lebih kurang.

Kurang lebih 2,6 km.
Dari sesar Palu Koro.
Kemudian di Perumnas Patobo.
Akhirnya tenggelam oleh lumpur.

Bagaimana Perumnas Patobo?
Berada dekat sekali dengan sesar Palu Koro.
Jalannya gempa tadi.
Demikian juga Perumnas Balaroa.
Berada dalam sesar.

berada di sesar
Kita belum tahu.
Berapa jumlah korban?
Yang berada di.
Komplek rumah yang hancur.
Baik karena amblesnya.
Kemudian yang ini.
Tertimbun oleh lumpur.
Di beberapa media.
Menyebutkan jumlah korban.
Bukan angka resmi.
Yang keluar dari posko.
Itu adalah data perkiraan.
Jadi kalau ada 1.200.
Kami memiliki perinciannya.
Perkiraan di Kelurahan Petobo.
Korban meninggal yang kami sampaikan.
Korban yang sudah ditemukan.
Dalam kondisi meninggal dunia.
Dan kita identifikasi.
Menginformasikan jumlah korban.
Mengacu pada data resmi.
Mendapatkan bersama dengan.
Penanganan tanggap darurat.
Tsunami dan gempa di Sulawesi Tengah.
Banyak beredar jumlah korban jiwa.
Dan kami juga punya datanya.
Tetapi data ini adalah data.
Di mana perkiraan paling banyak?
Dikeluarkan dari Patobo di sini.
Jadi mohon saran.
Pada teman-teman media.
Untuk merujuk data resmi.
Adalah berasal dari.
BNPB karena mekanisme aturannya seperti itu.
Ini saya berikan gambarannya.
Yang terjadi di
Di Perumnas Balaroa.
Lebih kurang tadi saya sampaikan.
Adalah mekanisme saat gempa terjadi.
Penurunan dan penaikan.
Tetapi ada juga.
Jalan yang naik.
Kita belum tahu berapa jumlah.
Yang tertimbun yang berada di sini.
Ratusan jumlah korban.
Dan proses evakuasinya.
Memang sulit kondisinya.
Dan sampai kemarin.
Masih dilakukan secara.
Karena posisi ini.
Berada pada jalur.
Yang ketika terjadi gempa.
Adalah mekanisme naik dan turun.
Jadi ada sebagian rumah.
Sedalam 5 meter.
Ada juga yang naik.
Yang membelah di sini.
Otomatis kondisinya hancur.
Dan seperti ini.
Ini Balaroa ya.
Masih secara manual.
Next itu sebelum.
Jadi evakuasi kita.
Lakukan secara manual.
Alat berat dikerahkan di sini juga.
Akses menuju ke sini juga mengalami kesulitan.
Dan kita tidak tahu.
Korban masyarakat yang.
Tertimbun berada di mana.
Akan terus dilakukan.
Oleh tim SAR gabungan.
Sedangkan yang di
Ini berbeda rumahnya.
Komplek rumah ini.
Saat gempa kemudian.
Dalam masa dan volume yang besar sekali.
Yang kita kenal namanya likuifaksi.
Di mana lumpur keluar dari permukaan tanah.
Karena adanya guncangan.
Sedimen-sedimen yang ada di dalam.
Sehingga kita melihat fenomena.
Bagaimana komplek perumahan Patobo?
Ditelan oleh lumpur.
Ada lebih kurang.
744 unit rumah.
Oleh material lumpur hitam.
Kondisinya seperti ini.
Atau korban tertimbun longsor.
Masih relatif mudah.
Tetapi dalam kondisi yang ada di
Patobo ini cukup sulit.
Di dalam proses evakuasi.
Oleh karena itu,
Tadi saya sampaikan.
Terus bergerak dinamis.
Dan banyak versi data.
Kami mohon teman-teman media.
Tetap merujuk kepada.
Ini juga beberapa daerah yang lain.
Untuk sementara Kabupaten Donggala.
Ada beberapa informasi.
Karena komunikasi putus.
Putus total di sana.
Beberapa kerusakan terdapat di desa.
Tosale, Kecamatan Banawa Selatan.
Kecamatan Banawa Tengah.
Desa Loi, Kecamatan Banawa.
Rumah yang ada.
Di pesisir diterjang oleh tsunami.
Menurut informasi dari masyarakat,
Tinggi tsunami yang ada di.
Sampai 7 meter.
Karena tiang listrik terlampaui.
Oleh tinggi tsunami.
Baik TNI, Polri, Basarnas.
Relawan dan sebagainya.
Mulai bergerak menuju ke Donggala.
Komunikasi putus total karena listrik masih padam.
Peta guncangan gempa yang dirasakan.
Memang wilayah Donggala.
Lebih besar daripada di Kota Palu.
Diperkirakan lebih parah.
Dan jumlah korban.
Kami baru hanya mendapat
Mudah-mudahan tidak bertambah.
Kemudian di Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Tujuh kecamatan terisolir.
Kemudian jalan juga terbelah-belah.
Tujuh kecamatan terisolir tersebut.
Adalah Kecamatan Lindu.
Kulawi, Kulawi Selatan.
Dulu barat, dulu selatan.
Gumbasa, dan Salua.
Masyarakat yang ada di sana.
Tetap memerlukan bantuan.
Tenaga medis, alat berat, dan sebagainya.
Saat ini kita masih fokus.
Penanganan di Kota Palu.
Tetapi daerah ternyata.
Daerah di luar itu.
Kondisinya cukup parah.
Daerah lain adalah.
Di luar Sulawesi Tengah.
Satu orang meninggal dunia.

Rumah rusak sedang.

Ini semua yang kami sampaikan.
Daerah yang terdampak.
Bencana memang luas.
Ini beberapa contoh.
Begitu sulitnya kita menuju akses.
Karena di beberapa tempat.
Jalan menuju ke sana memang longsor.
Jalannya rusak dan sebagainya.
Ini beberapa update yang bisa kami sampaikan.
Tadi pagi masyarakat.
Untuk mendapatkan bantuan di markas Korem.
Karena gudang logistik akan kita pusatkan.
Jadi dari bandara.
Ada di gudang sementara.
Kemudian dibawa ke.
Gudang logistik di Makorem.
Untuk selanjutnya didistribusikan.
Pengungsi masih memerlukan banyak sekali tenda.
Obat-obatan, dan sebagainya.
Kemudian penduduk yang berada di bukit-bukit.
Mulai turun dan bergabung di pos pengungsian.
Saya rasa ini perlu ini ya.
Pak Mendagri telah meralat informasi tersebut.
Memang pemerintah membeli.
Jadi bukan dilegalkan menjarah.
Permakanan yang ada di toko-toko.
Membagikan kepada masyarakat.
Palu Kuali di Sigi.
Bisa dilewati dengan kendaraan roda 2.
Jalur Palu lewat darat.
Mamuju sudah mulai.
Demikian juga jalur.
Kemudian bandara juga.
Untuk penerbangan komersial terbatas.
Hanya siang hari.
BNPB juga terus mengirimkan bantuan.
Tenda pengungsi 28.
Tenda keluarga 20.
Tenda gulung puluhan ribu.
Ada beberapa yang di sini.
Dibentuk des relawan.
Untuk alokasi pembagian tugas.
Dari NGO maupun dari organisasi masyarakat.
Banyak berdatangan.
Kita himbau mereka untuk selalu lapor dulu.
Lapor ke posko tanggap darurat.
Yang ada di Makorem.
Untuk kemudian mereka ke mana.
Atau kita arahkan dan apa yang.
Terus kita lakukan.
Banyak sekali di sini.
Bahan bakar minyak.
Perlengkapan anak-anak sekolah.
Ini juga diperlukan.
Pakaian juga demikian.
Baik untuk balita, dewasa, sarung, dan sebagainya.
Makanan-makanan siap saji.
Alat makan, alat mandi, perlengkapan sholat.
Kebutuhan sehari-hari diperlukan di sana.
Dan kebutuhannya ini merupakan kebutuhan mendesak.
Yang dalam hal ini.
Pemerintah terus mendorong.
Banyak yang kita belanjakan di Makassar.
Kemudian kita angkut dengan menggunakan pesawat Hercules.
Untuk kemudian ditempatkan di gudang.
Kita bagikan kepada masyarakat.
Jumlahnya sangat banyak sekali.
Terkait dengan bantuan internasional.
Detailnya akan dijelaskan oleh Menko Polhukam.
Namun karena di media sudah banyak beredar.
Saya sampaikan secara singkat saja.
Tadi malam Presiden telah menyampaikan kepada Menteri Luar Negeri.
Bahwa pemerintah Indonesia menerima bantuan internasional.
Sesuai dengan kebutuhan.
Negara-negara sahabat yang sudah menawarkan bantuan.
Untuk kemanusiaan penanganan di Sulawesi Tengah.
Jadi bukan kita meminta bantuan internasional.
Tetapi menerima tawaran dari negara-negara atau dari masyarakat internasional.
Dan Menko Polhukam ditunjuk sebagai koordinator.
BNPB bersama Kementerian Luar Negeri saat ini menyiapkan.
Mekanisme dan prosedur sesuai dengan peraturan yang ada.
Yang akan membantu dalam proses registrasi.
Dan koordinasi bantuan internasional.
Saat ini.
tapi aha center telah menurunkan
Tim Erat menuju Palu.
Dan A Center telah melakukan briefing.
Dengan mitra kemanusiaan internasional pada pagi tadi.
Arahan Menko Polhukam pada tadi pagi.
Bantuan internasional harus selektif.
Kita fokus pada negara-negara yang sudah menawarkan bantuan kepada pemerintah Indonesia.
Dan negara-negara yang memang memiliki kapasitas.
Ada 6 identifikasi awal.
Kebutuhan-kebutuhan yang diperlukan.
Dari masyarakat internasional tadi.
Alat angkut udara untuk landas pacu 2000 meter.
Menyesuaikan yang ada di Palu.
Rumah sakit lapangan dan tenaga medis.
Di luar ini.
Detailnya dan sebagainya.
Saat ini masih dibahas.
Antara BNPB dan Kementerian Luar Negeri.
Dan pada hari ini nanti.
Wakil Menteri Luar Negeri akan.
Dengan para dubes yang telah menawarkan bantuan.
Kalau menurut regulasi yang ada.
Memang sudah ada.
Yang mengatur bagaimana.
Mekanismenya bantuan internasional.
Jadi sudah ada pernyataan resmi pemerintah.
BNPB bersama kementerian lembaga.
Kemudian Kementerian Luar Negeri menyebarkan informasi.
Tetapi khusus bagi negara-negara yang sudah menawarkan.
Masyarakat yang ada di sana.
Kalau berdasarkan
terdapat sepuluh juta
yang menawarkan informasi
Terdapat 10 negara.
Yang menawarkan bantuan kepada pemerintah Indonesia.
Data detail pasti ada di Kementerian Luar Negeri. Jadi terkait dengan bantuan internasional, nanti rekan-rekan media bisa.
Kepada Menko Polhukam.
Dan kepada Kementerian Luar Negeri.
Mungkin itu yang bisa kami sampaikan.
Dengan tsunami Aceh.
Dengan yang sekarang.
Belajar dari pengalaman kita melakukan penanganan.
Dalam bantuan internasional.
Maka bantuan internasional betul-betul harus selektif.
Sesuai dengan kebutuhan kita.
Tidak bisa bantuan internasional.
Bebas memberikan bantuan.
Jadi sudah selektif seperti yang tadi saya sampaikan tadi.
Negaranya pun juga kita pilih.
Yang memang memiliki kapasitas.
Kalau dulu tsunami Aceh.
Kita belum memiliki sistem.
Belum memiliki pengalaman.
Belum memiliki regulasi.
Terkait bantuan internasional.
Lebih dari 117 negara.
Memberikan bantuan internasional.
Kita tidak tahu apa yang diberikan.
Ketika gempa 2009.
Pelajaran kepada kita.
Bagaimana jenis-jenis kebutuhan.
Jadi itu yang saya sampaikan.
Nanti detailnya silakan.
Tanya Menko Polhukam dan.
Kemenlu. Pak, beberapa kali masih terjadi gempa di sana, kemudian bagaimana penanggulangannya terhadap keberadaan mesin peringatan atau mesin alarm di sana saat ini? Apa juga diprioritaskan saat ini? Jadi.
peringatan atau mesin awam
Ini.
apa juga yang di prioritaskan
jadi sampai dengan hari ini
tadi pukul sebelas
Indonesia bagian Barat.

Tetapi gempa yang dirasakan.
Yang ada, peralatan yang ada.
BMKG memiliki banyak ribuan.
Setiap terjadi gempa,
Dalam kurang waktu.
Menit mereka sudah harus dapat.
Lima menit kemudian.
Mereka langsung menyampaikan kepada media.
Terkait dengan kegempaan.
Pasti cepat sekali disampaikan.
Berapa magnitudenya?
Koordinatnya, dan lainnya.
Tapi kita tidak bisa memprediksi.
Karena gempa sampai saat ini.
Belum bisa kita prediksi.
Berapa besarnya, kapan waktunya.
Jadi terkait dengan hal ini.
Dan kalau kita melihat bagaimana.

Ya mudah-mudahan tidak seperti yang di Lombok.
Di Lombok itu pertama.
Muncul gempa besar lagi.
Tetapi di segmen.
Ya, kita berdoa.
Mudah-mudahan tidak ada gempa-gempa susulan yang besar.
Sebenarnya masyarakat sudah banyak.
Bisa melakukan respon untuk gempa.
Ketika mereka merasakan guncangan gempa,
Segera keluar dari rumah.
Mencari tempat yang lebih aman.
Nah, sampai saat ini juga masih banyak masyarakat.
Yang belum berani kembali ke rumahnya.
Karena gempa susulan masih sering terjadi.
Ada dua dalam hal ini.
Karena memang rumahnya udah hancur.
Sehingga tidak bisa kembali ke rumah.
Apalagi kalau melihat tadi.
Bagaimana lokasi yang ada di.
Balaroa dan Patobo.
Kapling tanah mereka di mana aja.
Sudah sulit diidentifikasi.
Karena sudah amblas hilang.
Sehingga mereka berada di pengungsian.
Sedangkan masyarakat yang rumahnya
Kita selalu mengecek.
Agar dicek dulu bagaimana konstruksinya.
Kalau konstruksinya masih kuat.
Ya, melakukan aktivitas di dalam rumah tidak apa-apa.
berarti alarm keringatan
Berarti alarm peringatan masih bisa berfungsi dengan baik untuk menyampaikan ke masyarakat sampai saat ini?
Untuk gempa ya, gempa.
Untuk tsunami.
Tsunami itu.
Peringatan dini tsunami.
Di atas 7 skala Richter.
Pusat gempa berada di
Kurang dari 20 km.
Sistem peringatan dini.
Indonesia Tsunami Early Warning System.
Pasti langsung merekomendasikan.
Peringatan dini tsunami.
Dan cepat prosesnya.
Sama seperti yang kemarin terjadi.
Begitu terjadi gempa.
Juga langsung diikuti peringatan dini tsunami.
Itu yang ada.
Untuk memberikan warning.
Peringatan dini tsunami itu.
Tidak asal gempa langsung diberikan.
Yang kemungkinan gempa tadi.
Akan memicu tsunami.
Saat ini banyak beredar.
Disebutkan bahwa nanti malam.
Akan terjadi gempa lebih besar.
Dan akan membangkitkan tsunami lebih besar.
Itu udah pasti hoax.
Tetapi sudah banyak disebarkan.
Dan menyebabkan keresahan.
Bagi masyarakat di sekitar.
Tiba-tiba muncul juga.
Sesar yang ada di
Bahwa Jakarta terancam gempa.
Itu hoax Januari tahun lalu.
Ketika terjadi gempa.
Dan kita merasakan goncangan di sini.
Tapi saat terjadi gempa.
Berita basi tadi.
Yang akhirnya menyebabkan masyarakat jadi takut.
Saya belum mendapat data dari.
Seberapa yang dikeluarkan.
Jadi itu kan digunakan.
Untuk bagaimana logistik.
Memberikan bantuan logistik.
Kemungkinan juga untuk dana operasional.
Nantinya pasti ada.
Namanya dana siap pakai.
Jadi akan kita berikan.
Tapi kita belum menghitung.
Apa yang sudah di.
Itu dia tadi perkembangan terkini.
Penanganan dampak gempa.
Di Sulawesi Tengah yang disampaikan.
Pusat Data dan Informasi.
Serta Humas BNPB.
Sutopo Purwo Nugroho, sedikit gambaran.
Data terakhir tercatat korban tewas.
Saat ini mencapai 844 orang.
Dan terbanyak ditemukan.
Di Palu yaitu 800.
Sementara di Donggala 11 orang tewas.
Data terakhir, tercatat 632 orang.
Yang dinyatakan hilang.
Sebanyak 90 orang.
Pengungsi ada empat.
Ada sekitar 48.000 pengungsi.
Di 103 titik pengungsian.
Di Kota Palu.
Ini baru hanya di Kota Palu.
Sementara di wilayah Parigi Mutong
Sigi dan Donggala.
Tadi Sutopo menyampaikan akses.
Jaringan listrik masih putus.
Sehingga data terkini masih terus diupayakan.
Dan juga tadi proses evakuasi.
Tim SAR gabungan masih terus berupaya.
Untuk mencari korban.
Yang diduga masih terperangkap.
Di sejumlah reruntuhan bangunan.
Salah satunya untuk di Palu sendiri.
Ada beberapa titik fokus.
Pencarian dan evakuasi.
Di antaranya di Hotel Roa Roa.
Ramayana, kemudian Hotel Mercure.
Dan juga Perumnas Balaroa.
Ada dua lokasi.
Yang sampai saat ini.
Belum terdata berapa jumlah korban.
Tapi secara kasat mata.
Kerusakannya cukup luar biasa.
Berada di kawasan Sesar Palu Koro.
Yakni di Perumnas Balaroa.
Tadi sudah dijelaskan.
Sampai saat ini proses evakuasi.
Dan pencarian masih terkendala.
Oleh sejumlah hal.
Salah satunya adalah alat berat.
Yang masih terus dikerahkan.
Didatangkan dari sejumlah
Wilayah di luar Sulawesi Tengah.
Termasuk juga SDM.
Bantuan ataupun tim SAR.
Yang masih dinyatakan kurang.
Dan masih didatangkan dari luar wilayah.
Untuk hari ini sendiri.
Yang dilakukan oleh tim.
Penanganan dampak gempa di Sulawesi Tengah.
Yang pertama adalah
Untuk melanjutkan proses evakuasi.
Serta pencarian korban.
Kemudian pemakaman jenazah.
Ratusan jenazah yang posisinya saat ini
Berada di rumah sakit.
Rencananya hari ini akan dimakamkan.
Berkaca kepada tsunami.
Yang berlangsung di Aceh pada tahun 2004.
Saat itu memang.
Ratusan ribu orang yang menjadi korban.
Tewas dimakamkan secara massal.
Untuk di Palu sendiri.
Sudah digali ada 1.000 lubang.
Di Kota Palu dan di tempat ini.
Akan menjadi tempat pemakaman.
Kemudian tadi poin ketiga disampaikan.
Percepatan pemulihan jaringan listrik.
Di 4 kabupaten.
Yakni di Palu, Donggala, Sigi,
Serta Parigi Mutong, kemudian.
Percepatan pengadaan BBM.
Informasi tadi yang disampaikan rekan kami.
Di sejumlah SPBU.
Yang ingin mendapatkan BBM.
Tapi sampai saat ini masih dijatah.
Hanya sekitar 1 sampai 2 liter per orang.
Tadi BNPB menyatakan 10 mobil tangki.
Dari luar daerah.
Pertamina juga masih akan terus mengupayakan.
BBM untuk didatangkan.
Ke Kota Palu dan sekitarnya.
Kemudian distribusi bantuan dan logistik.
Yang sebelumnya sudah tiba di kawasan Palu.
Di sekitar kawasan Pasangkayu, Sulawesi Barat.
Distribusi bantuan ini.
Bisa tiba di Kota Palu dan sekitarnya.
Dan bisa didistribusikan.
Berbicara mengenai bantuan logistik tadi.
Pemerintah juga menyatakan.
Memastikan Presiden Jokowi.
Telah berbicara kepada Menteri Luar Negeri.
Untuk menerima bantuan dari masyarakat.
Ataupun dari negara internasional.
Ada 10 negara yang tercatat.
Saat ini menawarkan bantuan.
Pemerintah nanti masih akan berdiskusi.
Akan memutuskan bantuan apa.
Yang secara real memang dibutuhkan.
Dan dari negara mana saja?
Dan poin terakhir tadi juga.
Disampaikan oleh BNPB.
Adalah percepatan pemulihan jaringan komunikasi.
Saat ini memang informasi yang banyak masuk.
Relatif berasal dari Kota Palu.
Karena pemulihan sistem komunikasi.
Berjalan walaupun secara perlahan.
Tapi berjalan dengan pasti.
Tapi ada beberapa wilayah lain.
Seperti di Sigi, di Donggala, Parigi Mutong.
Saat ini masalah komunikasi.
Masih menjadi masalah utama.
Sehingga data kerusakan.
Ataupun data jumlah korban.
Yang tewas ataupun yang terluka.
Sampai saat ini belum didapat secara resmi.
Dan
Tim SAR juga saat ini sebagian.
Sudah mulai menyebar.
Masuk ke beberapa titik yang sebelumnya disebutkan.
Sempat sulit dijangkau ataupun terisolir.
Karena rusaknya infrastruktur.
Akibat gempa dan tsunami.
Yang terjadi hari Jumat pekan lalu.
Dan breaking news CNN Indonesia.
Pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Akan kembali sesaat lagi.